Ini masih dalam rangka suasana Asian Games atau enggak?
Belum, kita jangan ke sana dulu.
Ini soal suasana yang sekarang sedang dibicarakan oleh banyak orang, yaitu Lapas Sukamiskin ya.
Kan katanya ada tempat-tempat nongkrong dulsnya para napi-napi koruptor itu.
Mungkin di tempat nongkrong Duls sebelahnya ada tempat senam Duls juga.
Bisa jadi.
Jadi ya, kantor wilayah Kementerian Hukum dan HAM Jawa Barat akhirnya membongkar saung dalam Lapas Sukamiskin pada Selasa malam.
Padahal sudah diketahui saung ini sebenarnya sudah ada sejak lama sekali, sudah menjadi perhatian.
Tapi kali ini setelah sidak beberapa waktu yang lalu atau OTT beberapa waktu yang lalu akhirnya dibongkar.
Sementara itu petugas menggelar razia di Lapas Kelas 1 Makassar dan menemukan barang elektronik seperti laptop sampai televisi. Daniar.
Setelah digelar operasi penangkapan di Lembaga Permasyarakatan Sukamiskin Bandung oleh KPK.
Kantor wilayah Kementerian Hukum dan HAM Jawa Barat mulai membersihkan fasilitas mewah di penjara itu.
Salah satu fasilitas tersebut ialah saung yang berada di dalam lapas.
Terdapat 32 saung yang dirobohkan karena bukan fasilitas standar lapas.
PLT Kakanwil Kemenhukam Jabar Dodot Adit Kuswanto menyebut.
Saung yang digunakan untuk menerima tamu ini dibuat dari dana narapidana.
Sesuai dengan apa yang sudah kita disampaikan oleh Bu Dirjen kemarin.
Akan dibuatkan tempat yang representatif nantinya untuk kunjungan.
Dan itu digunakan untuk semua, tidak untuk pribadi-pribadi dari warga binaan.
Sebelumnya, Dirjen Permasyarakatan menyidak Lapas Sukamiskin.
Hampir 5 jam, Utami dan jajarannya melakukan sidak terhadap 552 kamar warga binaan di Lapas Sukamiskin.
Hasilnya, ditemukan sejumlah barang yang seharusnya.
Tidak berada dalam lapas.
Seperti alat memasak, televisi, pendingin ruangan,
Hingga uang senilai 102 juta rupiah yang didapat dari sejumlah sel tahanan.
Sejumlah lapas lain juga ikut melakukan penggeledahan di kamar hunian narapidana.
Selasa malam, Lembaga Permasyarakatan kelas 2B Banyuwangi, Jawa Timur.
Melakukan penggeledahan di seluruh blok ruang narapidana.
Hasil penggeledahan yang dilakukan selama 2 jam.
Petugas berhasil mengamankan dua handphone, sendok makan,
Gunting, cutter, ikat pinggang dari dalam kamar.
Sebelumnya, tim Satgas Kamtib gabungan dari kantor wilayah Sulawesi Selatan.
Rutan dan lapas yang berada di Makassar.
Juga melakukan inspeksi mendadak setiap blok sel narapidana.
Di Lapas Kelas 1 Makassar, Senin dini hari.
Hasilnya, di sel napi tipikor, anggota Satgas mendapati uang jutaan rupiah.
Masih di blok yang sama,
Petugas juga menemukan beberapa sel dilengkapi fasilitas elektronik.
Seperti laptop, printer, dan televisi.
Semua barang tersebut langsung disita oleh petugas.